Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Cianjur, Jawa Barat minggu kemarin menangkap seorang ibu rumah tangga.
Yang diduga anggota jaringan perdagangan manusia antar negara.
Selain menangkap pelaku, polisi juga menyita dokumen para korban yang dipalsukan untuk melancarkan aksinya.
Dewi Lela Siti Jamilah alias Bunda Dewi ditangkap jajaran Satreskrim Polres Cianjur.
Di rumahnya di Gang Wakaf Kampung Baru, Cianjur.
Dalam aksinya, Dewi merekrut anak di bawah umur.
Ia membujuk mereka untuk dipekerjakan sebagai pembantu rumah tangga di luar negeri.
Pelaku juga memalsukan dokumen seperti kartu tanda penduduk dan kartu keluarga.
Agar para korban yang masih di bawah umur ini bisa mendapatkan paspor.
Setelah seluruh dokumen yang dibutuhkan selesai, pelaku lalu mengantarkan para korban ke anggota jaringan lainnya.
Yang ada di wilayah Garut.
Setelah menginap satu malam, para korban akan diterbangkan ke Batam.
Melalui Bandara Husein Sastra Negara Bandung.
Untuk selanjutnya dibawa ke Singapura dan Malaysia.
Selain menangkap pelaku, polisi juga menyita ribuan lembar belangko kartu keluarga.
KTP, fotokopi paspor, uang tunai jutaan rupiah.
Polisi juga menyita komputer berserta printer sebagai alat pencetak dokumen palsu.
Hasil pengungkapan dari Satreskrim Polres Cianjur.
Di mana kami telah melakukan penangkapan terhadap salah satu pelaku jaringan.
Trafficking antar negara, di mana dengan modus operandinya.
Pelaku berpura-pura sebagai informan jaringan dari Polda.
Dengan melakukan merekrut anak-anak di bawah umur.
Salah satu hal yang menarik di mana di situ terdapat anak pelaku sendiri.
Yang dijadikan sebagai umpan untuk merekrut ataupun menjaring para korban-korbannya.
Pelaku dijerat pasal 2 dan pasal 10 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2007.
Tentang perdagangan manusia.
Serta pasal 263 tentang pemalsuan dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara.
Gani Aris, Cianjur.